Melalui agen Laku Pandai atau agen BRI Link.
Untuk memaksimalkan inovasi ini, pada Sabtu siang, BRI meresmikan komunitas BRI Linkers.
Yang merupakan paguyuban agen BRI Link untuk mendukung pertumbuhan bisnis agen BRI Link di seluruh Indonesia.
Inovasi dari BRI ini mendapatkan apresiasi dan dorongan dari Menteri BUMN Erick Thohir.
Sebagai upaya peningkatan ekonomi kerakyatan.
PT Bank Rakyat Indonesia Sabtu siang resmi membentuk komunitas Brilinkers.
Sebuah paguyuban agen Briling sekaligus menggelar peluncuran terbatas aplikasi Brilinkers. Kalau sekolah agama.
Kegiatan tersebut merupakan upaya pengembangan inklusi keuangan di Indonesia.
Sejalan dengan usaha BRI.
Agen Briling dinilai efektif memberikan layanan keuangan dengan penetrasi yang luas hingga ke pelosok tanah air.
Pencapaian ini mendapat apresiasi dari Menteri BUMN Erick Thohir.
Yang secara langsung hadir dalam acara Halal Bihalal Brilinkers di Balai Pemuda Surabaya.
Rumah Paguyuban Agen Briling.
Menurut Direktur Bisnis Kecil dan Menengah BRI Amom Sukrianto, agen
Mencatatkan kinerja positif dengan capaian volume sales hingga Rp433,75 triliun.
Jumlah agen BRILink ditargetkan bisa tembus 600 ribu agen hingga akhir 2022 nanti.
Karena per April 2022 ini jumlah agen Briling di seluruh Indonesia.
Sudah mencapai 552.709 agen.
Tentunya selama 4 bulan ini.
BRI melalui agen billingnya berhasil mengumpulkan fee based income sebesar 482 miliar.
Yang artinya sebesar itu juga fee yang diberikan kepada agen.
Agen Breeding seluruh Indonesia.
Capaian dari inovasi BRI melalui agen Briling telah mendapatkan apresiasi dari Menteri BUMN Erick Thohir.
Dia mendorong inovasi tersebut terus dikembangkan untuk meningkatkan ekonomi kerakyatan di Indonesia.
Tetapi kita mendorong yang namanya ekonomi kerakyatan.
Karena penting sekali ekonomi kita harus menciptakan kemakmuran dengan meningkatnya ultramikro.
UMKM, para pedagang di pasar, para pedagang warung-warung untuk bisa naik kelas.
Dan mudah-mudahan kita akan terus berupaya setiap tahunnya ada peningkatan.
Agen Briling sedianya menjawab kebutuhan layanan perbankan masyarakat khususnya di wilayah terpelosok.
Agen Briling berperan memeratakan perekonomian bagi masyarakat sejalan dengan visi BRI.
Dan fokus BRI dalam mengembangkan ekonomi ultramikro.
Sementara bagi agen Briling, pendirian komunitas Brilinkers diharapkan bisa menjadi wadah silaturahmi.
Antar agen Briling di seluruh Indonesia.
Sehingga bisa menjalin kegiatan bisnis di dalamnya.
Agen Briling sendiri bertugas untuk mendekatkan layanan transaksi keuangan untuk warga.
Dengan semboyan sedekat kerabat tanpa harus pergi ke bank.